Dukungan untuk Palu datang juga dari warga yang ada di Palestina.
Sejumlah anak-anak di Gaza menggelar doa bersama untuk para korban gempa dan tsunami.
Dari video yang diunggah oleh salah satu aktivis kemanusiaan Indonesia di Palestina,
Di akun @bangonim, terlihat anak-anak sedang berdoa bersama.
Untuk para korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Mereka juga membawa poster bertuliskan rasa duka mereka.
Atas bencana gempa dan tsunami di Palu dan Donggala.
Doa bersama dan salat gaib ini dilakukan di Taman Kanak-Kanak Nurani Indonesia.
Yang terletak di Gaza.
TK Nurani didirikan oleh aktivis kemanusiaan Indonesia.
Untuk membantu sektor pendidikan anak-anak Palestina.